Perkelahian dua remaja putri ini terjadi di Taman Mati Rotasi,
Kecamatan Bacukiki Barat, Kota Parepare, Sulawesi Selatan, Senin sore.
Mirisnya, duel dua remaja putri ini disaksikan sejumlah warga yang didominasi anak-anak.
Perkelahian itu akhirnya terhenti setelah dilerai oleh dua orang warga.
Video perkelahian ini direkam salah seorang pegawai kafe dan sempat viral di media sosial.
Identitas kedua remaja yang terlibat duel itu pun telah dikantongi aparat.
Dan kasusnya tengah ditangani oleh unit PPA Satreskrim Polres Parepare.
Polisi juga masih menyelidiki kaitannya dengan aksi pertarungan jalanan. Kurang lebih jam-jam 5.30, jam 6 itu. Kemungkinan persoalan anak-anak remaja, hanya inisialnya yaitu antara A dan N. Remaja putri di bawah umur kurang lebih.
Tawuran antar warga terjadi di Jalan Bima, Kota Cirebon, Jawa Barat, Selasa siang.
Kedua kelompok warga saling serang dan lempar batu.
Tawuran mereda setelah polisi datang ke lokasi kejadian.
Selain mengganggu lalu lintas, aksi tawuran ini juga mengakibatkan sebuah bengkel rusak parah.
Jadi mungkin ada kesalahan dengan warga kita di sini, tapi ada sebagian ada penyerangan dari warga sebelah sana.
Belum jelas.
Namun kita proses hukum kita tindak lanjuti.
Nanti sudah prosedur ada lapor, ada korban, nanti akan kita visum.
Nanti akan segera kita lakukan tindakan hukum.
Belum diketahui pasti pemicu tawuran.
Namun polisi telah mengamankan sejumlah orang untuk diperiksa.
Tim Liputan, CNN Indonesia.